PDI Perjuangan menyebut sikap politik PDIP usai pemilu 2024 akan diputuskan di Rakernas Partai.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut keputusan diserahkan pada Ketua Umum Megawati Soekarnoputri.
Hasto menambahkan keputusan akan diambil dalam Rakernas PDIP pada 24 hingga 25 Mei 2024.
Rakernas akan membahas langkah strategis partai termasuk posisi PDIP di pemerintahan Prabowo Gibran.
Ya, terkait bagaimana sikap PDI Perjuangan apakah berada di dalam pemerintahan ataupun di luar pemerintahan.
Itu merupakan kebijakan dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan Rakernas partai ke depan akan merumuskan sikap-sikap politik.
Di dalam menghadapi seluruh dinamika politik nasional maupun global.
Dan juga langkah-langkah strategis yang akan dilakukan partai pasca pemilu.